Siang Anda kembali menyaksikan program Gomudik 2018 bersama saya Reinhard Sirait.
Jalur tol operasional fungsional Brebes Timur menuju Semarang, Jawa Tengah resmi dibuka pada Jumat pagi di hari perdana antrian kendaraan dari arah Jakarta mulai memadati jalur menuju ke tol.
Jalur tol yang menghabiskan waktu 2 tahun pembangunan ini masih bersifat operasional.
Beberapa ruas masih bersifat fungsional.
Adapun tarif pengguna dari Cipali berlaku Rp0 alias gratis.
Artinya pemudik hanya perlu membayar saat di Brexit sebesar Rp173.000.
Perjalanan yang akan ditempuh pemudik mencapai 151 km dan menghabiskan waktu 2 hingga 3 jam.
Demi keselamatan selama melintasi jalur tol Brebes Semarang, pengguna jalan dianjurkan menggunakan kecepatan maksimal yaitu 70 km per jam.
Jalur tol fungsional Brebes Semarang resmi dibuka pada Jumat pagi.
Yang melalui jalur tol sepanjang 145,5 km ini tidak dikenakan biaya.
Kendaraan dari arah Jakarta dan sekitarnya yang akan melanjutkan perjalanan di ruas tol fungsional hingga ke Semarang akan melanjutkan pembayaran di gardu tol sementara ini.
Sehingga di tiap gerbang tol keluar setelah Tegal, pengendara tidak perlu lagi melakukan transaksi.
Biaya yang dikenakan kepada setiap pengendara yang melintasi Gardu Kertasari sama dengan biaya yang dikeluarkan di pintu tol Brexit,
Sebesar Rp56.000 untuk kendaraan yang masuk dari Pejagan.
Total gardu tol sementara di Kertasari sebanyak 13 gate yang akan dibuka menyesuaikan dengan kepadatan arus kendaraan.
Dan sudah ada Vina Nabila, produser lapangan CNN Indonesia di pertigaan Pasar Induk Brebes di Jawa Tengah.
Vina, dari pantauan Anda seperti apa hingga siang hari ini pantauan arus mudik di pertigaan Pasar Induk Brebes di Jawa Tengah?
Selamat siang Rehat, betul sekali 8 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kendaraan dari tadi malam hingga pagi hari tadi sudah datang atau sudah masuk ke kota Brebes, Jawa Tengah.
Tidak hanya kendaraan yang keluar dari Brexit, tetapi juga kendaraan.
Dari Jakarta yang masih menggunakan jalur nasional atau jalur Pantura.
Saat ini saya berada di pertigaan, tepatnya di pertemuan antara kendaraan dari Jakarta atau dari barat menuju ke timur.
Dari Jakarta yang akan menuju ke kota Tegal, Semarang, dan juga kota-kota yang berada di Jawa Timur.
Sebaliknya dari arah timur ke barat adalah kendaraan yang dari kota Jawa Tengah seperti Semarang, Tegal yang akan menuju ke Jakarta.
Tidak hanya itu juga beberapa kota dari Jawa Timur yang akan menuju ke Jakarta.
Dan pertigaan ini cukup ramai seperti itu, Reinhardt.
Dikarenakan juga terdapat beberapa pasar tradisional dan juga pasar induk.
Tepatnya di Pasar Induk Brebes, Jawa Tengah.
Tidak hanya itu, ada juga masih banyak penyeberang jalan yang menyeberang dari aktivitas di Pasar Induk Brebes ini.
Semua kemacetan dan juga penyeberang jalan dibantu oleh Satlantas Polres Brebes, Jawa Tengah.
Dan berkaitan dengan pantauan pada hari ini bertepatan juga dengan dibukanya.
Tol Brebes Timur menuju ke Semarang, mobil yang keluar dari Brexit sedikit menurun.
Dikarenakan banyak kendaraan yang tadinya menuju ke Semarang.
Keluar dari Brexit dan melalui jalan yang berada di pertigaan Pasar Induk Brebes, Jawa Tengah ini.
Namun sejak tadi pagi, sejak resminya dibuka oleh Kapolda Jawa Tengah Condro Kirono.
Pemudik yang menuju ke Semarang sudah bisa langsung menggunakan tol Brebes Timur menuju ke Semarang.
Terima kasih Vina Nabila, produser lapangan CNN Indonesia.